Seorang pria diduga juru parkir membakar sebuah toko pakaian di Beji, Depok, Jawa Barat.
Pelaku menyiramkan bensin ke rolling door toko dan langsung menyulutnya.
Menurut saksi mata, peristiwa ini terjadi pada Selasa dini hari saat toko sudah ditutup.
Api tidak sempat merembet ke bangunan lain dan hanya membakar rolling door serta beberapa baju.
Malam kejadiannya, jam 2 malam. Tahu-tahu tuh.
Dalam ada asap-asap yang pertama kayak ada percikan merah-merah gitu. Terus yang masih bangun ngiranya tuh wah makhluk halus nih pertama gitu, terus nggak lama-lama tuh kok ada asap katanya.
Polsek Beji telah mengantongi identitas pelaku dan berusaha menangkapnya di dua lokasi.
Namun pelaku diduga telah melarikan diri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.